Nama Prabowo juga ya menjadi trending topik setelah kemarin sosoknya muncul di istana memenuhi panggilan Presiden Joko Widodo untuk memperkuat Kabinet Kerja Jilid 2.
Namun siapa sangka ternyata hal ini sudah pernah diramalkan 3 tahun lalu oleh seorang santri cilik. Kita lihat bersama.
Tahun lalu. Mungkin Anda juga salah satu yang ikut tertawa ketika mendengar jawaban polos santri di Pekalongan ini.
Bahkan, sang presiden pun tampak tertawa lepas melihat hal itu tak mungkin terjadi.
Prabowo menjadi rivalnya di pemilihan presiden 2024.
Namun, siapa sangka yang dulu ditertawakan kini justru menjadi pemberitaan.
Sosok Prabowo hadir di istana mengenakan kemeja putih pada Senin kemarin.
Memenuhi undangan Presiden untuk memperkuat Kabinet Jokowi Ma'ruf.
Saya beliau izinkan untuk menyampaikan bahwa saya diminta.
Di bidang pertahanan.
Jadi tadi beliau memberi beberapa pengarahan.
Dan saya akan bekerja sekeras mungkin untuk mencapai sasaran-sasaran dan harapan-harapan yang ditentukan.
Hal ini pun membuat warganet kembali berkomentar tentang jawaban sang santri yang dulu dianggap hanya sebuah jawaban lelucon.
Prabowo belum sah dilantik menjadi menteri, paling tidak jawaban santri mendekati kenyataan.
Bahkan banyak yang menyebutnya visioner.
Tepat di Hari Santri yang diperingati hari ini, mungkin bisa menjadi refleksi bagi masyarakat untuk tidak selalu menganggap lelucon apa yang disampaikan santri.
Bahkan Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo pun menyampaikan, santri dikenal dengan beragam doa yang terkadang berbau ramalan.
Seperti halnya yang disebut oleh Fikri 3.
Tahun lalu. Jadi, kira-kira siapa lagi calon menteri di Kabinet Kerja Jilid 2?
Mungkin para santri tahu jawabannya.
tidak ada istilahnya
tidak ada istilahnya